Misi, Pak. Iya. Ini asbaknya. Iya sih, gimana? Kacamata. Kacamata udah tadi. Ya, itu aja. Semua ini.
Bukan baru kali ini saja orang berurusan dengan polisi karena memperjualbelikan.

Sebelum heboh kebaya merah, jagat maya juga pernah dihebohkan dengan konten pornografi yang diperankan perempuan berinisial SK dan DA.
Di akhir Desember 2021, jagat maya dihebohkan dengan konten pornografi perempuan berinisial SK di tempat umum.
Yakni di Bandara YIA Kulon Progo, Yogyakarta.
Selang beberapa hari, perempuan SK ditangkap dan saat diperiksa,
Ia mengaku menjual konten pornografi dirinya dengan penghasilan miliaran.
Selang 3 bulan, yakni pada Maret 2020.
Kembali seorang perempuan berinisial DA ditangkap polisi.
Hasil pemeriksaan polisi pun mengungkap motif yang sama, yakni ekonomi.
Da mengaku menjual konten pornografinya kepada sebuah situs dewasa OnlyFans.
Dan ia mengaku mendapatkan uang puluhan juta rupiah.
Motif ekonomi dibalik pembuatan video porno juga terungkap dalam kasus Kebaya Merah.
Direktur Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Jawa Timur Kombes Farman.
Pada Selasa 8 November mengungkapkan,
Keduanya membuat video porno atas permintaan alias pesanan.
Para tersangka mengaku menerima sejumlah uang berdasarkan tarif tema yang dipesan pelanggan.
Dari sebuah akun Twitter yang saat ini masih kita lakukan penyelidikan.
Dan mendapatkan keuntungan dari penjualan konten video porno tersebut.
Tarif ini bervariasi tergantung tema.
Perputaran uang haram bisnis pornografi memang sangat fantastis dan mampu menjerat para pelaku.
Seperti dikutip laman detik.
Situs dewasa OnlyFans pada 2020 mempunyai 7 juta pelanggan di seluruh dunia.
Yang membayar setiap bulannya dengan total iuran mencapai Rp46,8 triliun.
ini sih pak
Besarnya perputaran uang haram bisnis.
Pornografi inilah yang diduga membuat sebagian orang di Indonesia terjerat.
Meski sebelumnya sejumlah pelaku ditangkap sekaligus dipidana.
Tim Liputan CNN Indonesia.